Lebih dari 1,4 juta keluarga Palestina mengungsi dan mencari tempat perlindungan di rumah sakit yang ada di Gaza.
Ya, mereka tinggal di rumah sakit sementara pekerja medis mengelilingi mereka.
Lantai, kursi dan meja menjadi alas tempat tidur warga dan tim medis.
Hampir setiap hari mereka harus terbangun saat mendengar suara ledakan maupun sirene ambulans yang membawa korban lain.
Direktur Darurat Rumah Sakit Nasser di Khan Yunis menyebut fasilitas medisnya menampung 20 ribu warga sipil.
Selain harus bekerja dengan tempat yang semakin sempit, tim medis juga dibuat sempat kewalahan.
Akibat kurangnya anestesi dan peralatan medis lainnya khususnya untuk ruangan ICU.
Konvoi bantuan Komite Internasional Palang Merah atau ICRC tiba di Rumah Sakit Nasser pada Minggu.
Truk ini berisi makanan, obat-obatan, dan perlengkapan medis lainnya.
Pada Jumat, 10 anggota staf medis termasuk tim bedah juga sudah berhasil menyeberang ke Gaza melalui perbatasan Rafah.
Sebelumnya, Israel sempat mengumumkan akan ada perang tahap kedua.
Sejak 7 Oktober hingga hari ini dilaporkan lebih dari 8.000 warga Palestina telah menjadi korban atas serangan Israel.

Berbanding terbalik dengan kondisi Palestina, bank dan pusat pengolahan darah di benteng bawah tanah Israel telah beroperasi.
Berlokasi di dekat Tel Aviv, tempat ini dirancang untuk melindungi pasokan darah nasional Israel dari serangan lawan.
Pusat menyebut fasilitas senilai 135 juta dolar atau setara dengan lebih dari 2 triliun rupiah ini memiliki bank darah.
Pusat transportasi, laboratorium penelitian, bank ASI, hingga sistem penyaringan udara.
Ruangan seluas 300 meter persegi ini juga dibenteng.

Diketahui hingga saat ini ratusan warga Israel dikabarkan masih disandra oleh Hamas.